Lu kenapa, Tis?
Mau diajak makan.
Tapi nggak ketemu.
Lu udah nyari ke mana aja?
Saya udah nyari.
Untuk awal-awal buka usaha.
Perlu ada pengawasan langsung, Bu.
Jadi kita akan tahu.
Berapa yang terjual?
Dan apa saja yang disukai oleh pelanggan.
Maksud Bapak gimana?
Ya, ibu harus setiap hari ada di warung.
Ibu akan mengawasi langsung.
Ibu nggak masalah.
Bapak sama Bunga bermasalah, Bu.
Kita siapa yang urus?
Bunga itu kan sudah besar.
Jauh lebih besar.
Masa indah bisa mandiri?
Kesel Bang Ojak.
Di rumah belum makan.
Kalau makan di warung, nggak ada duit.
Saya bukannya mau ngasih, saya mau minjemin.
Tapi Bang Harun bilang, kenapa Bun Bun gak masak aja biar gak jajan?
Loh, kenapa Mbak Isah ndak masak dari pagi? Piye toh?
Kalau pagi kita kan ke rumah Bu Nurmala, Mbak Surti.
Gimana ya Mbak Surti? Saya takut Bang Harun nggak pulang.
Ya udah, masalahnya jangan sampai tambah besar.
Sekarang Mbak Isah pulang terus masak.
Jadi kalau Bang Harun pulang udah ada makanan.
Mbak Surti gak mau ngobrol lama lama ya?
Anu, Mbak, bukan begitu.
Karena saya belum masak.
Saya mau balik ke kantor ya.
Jangan lupa tapi.
Itu duit buat beliin makanan.
Saya juga udah lapar.
Ya udah hati-hati dah.
Makasih, Bang Ojak.
Sebenarnya sih saya lagi males.
Cuman perlu duit. Ayo dah.
Gue dateng, lu pergi.
Tenang aja, Pur.
Kalau lo sendirian di pangkalan.
Lo kelihatan ganteng.
Ada uang kecilan, Mbak? Ada receh, mau? Ya dah, nggak apa-apa.
Ya, kurang 1.000, Bang. Ya udah nggak apa-apa. Besok kalau ketemu lagi saya tambahin, Bang.
Seribunya. Gak usah, Mbak.
Saya bingung, Pur. Bingung apa? Saya teh nyari bapak saya, mau diajak makan, tapi nggak ketemu. Lu udah
Nyari ke mana aja? Saya udah nyari ke rumahnya Babe, nggak ada. Ke pemancingan nggak ada. Ke rumahnya.
Haji Murad, bapak saya juga nggak ada, Pur. Udah, Tis, lu nggak usah sedih. Ntar pasti ketemu kok. Saya.
Takut bapak saya kelaparan, Pur. Ya udah, kalau gitu gue bantuin nyari yuk. Kamu serius, Pur? Emang gue
Bercanda. Mau ngapain lu? Pakai motor lu.
Stop, stop, stop, stop. Kenapa, Pur? Daripada kita bareng-bareng gini, mendingan kita misah aja. Lu.
Ke kanan, gue ke kiri. Gimana kalau saya yang ke kanan, kamu yang ke kiri? Serah lu, Tis. Gue duluan.
Rawa Bebek 15.
Ngantuk bener ah.
Bapak saya udah ketemu.
Kalau gue ketemu sama bapak lu.
Bapak lu pasti udah gue boncengin.
Bapak saya ke mana ya, Pur?
emang bapak lu gak ada niat berbicara
Yaudah, kita barengan aja.
Sebentar atuh Pur.
Ini baru mau bilang berangkat.
Gak ada uang yang kecilan, Bang.
Ada sih, Bang.
Yaudah gak apa-apa dah.
Aduh, kurang 2.000, Bang.
Tadi kurang 1.000.
Sekarang kurang 2.000.
Sial banget hari ini.
Kita udah nyari ke semua tempat.
Tapi bapak lu nggak ketemu juga.
Saya takut bapak saya kenapa kenapa, Pur.
Lu tenang aja.
Saya belum bisa tenang atuh Pur.
Kalau belum ketemu sama bapak saya mah.
Lu nelpon ojak aja deh.
Ya minta tolong sama ojak buat nyariin bapak lu juga.
Ya udah tuh.
Saya telepon ojak dulu.
Ini lagi ngopi di warung Haji Sodik.
perhubungannya kita n perguntin